Bawaslu Provinsi Papua yang melakukan pengawasan di sejumlah TPS terlibat aksi kejar-kejaran dengan salah seorang warga yang diduga membawa surat undangan pemilih fiktif.
Komisioner Bawaslu Provinsi Papua Niko Tunjanan mencurigai surat undang C6 pencoblosan seorang warga.
Namun warga tersebut langsung menghindar dan melarikan diri.
Situasi TPS Kabupaten Keerom pun ramai akibat aksi ini.
Dari dua TPS di wilayah ini ditemukan hampir 10 undangan pemilih fiktif.
Di mana pemilih tidak bisa membuktikan kesesuaian surat dengan KTP.
Aksi sekelompok orang ini viral di media sosial.
Salah seorang pemuda duduk santai sambil membagikan uang kepada orang-orang yang datang ke TPS 5 Desa Kesamben.
Kecamatan Plumpang, Kabupaten Tuban, Jawa Timur, Rabu siang.
Tak hanya mengacungkan simbol jari, pembagi uang juga berpesan agar penerima uang mencoblos salah satu pasangan calon.
Karena dianggap meresahkan, polisi dan Bawaslu Tuban menahan tiga orang dalam video tersebut.
Yang terdiri dari seorang ibu dan dua anak laki-lakinya.
Kepada polisi, mereka mengaku membuat video ini karena iseng.
Mereka merencanakannya sejak dari rumah, tetapi tidak menyangka apa yang mereka lakukan berdampak serius.
Dengan bentuk sikap seperti apa yang namanya netral itu? Jawab. Beberapa video.
Money politik beredar pada malam sebelum pencoblosan di Indramayu, Jawa Barat.
Dalam video, warga menemukan adanya dugaan money politik untuk memilih calon tertentu.
Bawaslu Indramayu mengakui sehari sebelum pencoblosan hingga malam sebelum pencoblosan.
Ada 3 laporan dugaan money politik di sejumlah wilayah.
Bahkan ada yang diduga melibatkan seorang oknum kepala desa. Ibu Samini 9, 10, 11, 12. Seorang wanita mendadak
Melahirkan saat akan memberikan suara di TPS.
Pagi. Wanita berusia 27 tahun ini mengaku sudah merasa ada yang berbeda sejak dini hari.
Tidak ingin kehilangan hak suara, ia nekat datang ke TPS. Beruntung proses persalinannya berjalan lancar dengan bantuan warga setempat. Anak ketiganya yang berjenis kelamin perempuan ini lahir dalam kondisi sehat.
Beberapa jam setelah melahirkan, Nani kembali ke TPS untuk menggunakan hak suaranya pada pemilihan calon bupati.
Dan calon wakil Bupati Mamuju.
Tim Liputan CNN Indonesia.